Ketua Tim Pemenangan Pilpres 2019 dari Partai Gerindra Sandiaga Uno.
Tengah mendalami salah satu partai koalisinya PKS untuk menjadi pendamping Prabowo pada Pilpres mendatang.
Kali ini Sandi mendekatkan diri dengan Ahmad Heriawan, Gubernur Jawa Barat.
Sekaligus kader PKS, salah satu dari 9 calon presiden yang diusung oleh PKS.
Sandiaga Uno dan Ahmad Heriawan tampak bersama-sama mendampingi pasangan calon wali kota Bekasi.
Dalam kampanye di Kota Bekasi pada Minggu 22 April.
Sandi mengakui sengaja menyediakan waktu untuk mendampingi Aher sebagai arahan langsung dari Prabowo.
Tujuannya menjalin mitra koalisi dan mengenal pemikiran Aher khususnya dalam pembangunan ekonomi.
Dari hasil pemilu internal PKS, nama Ahmad Heriawan menjadi yang terkuat untuk dicalonkan.
Sebagai calon presiden ataupun wakil presiden dari PKS.
ini tugas langsung dari pak prabowo dan gerindra untuk menjalin wali

Fokus membuka lapangan kerja, ini kata-kata kunci yang sebetulnya Gerindra ingin dapatkan dari mitra koalisi.
Kalau saya jelas bahwa hari ini kebetulan di Bekasi dan Kang Aher ada di sini, saya kejar benar.
Saya ingin sehari bersama.